Bagi pengendara kendaraan bermotor yang melanggarnya, sanksi tilang sudah siap menghadang.
Lalu bagaimana pula keadaannya saat ini?
Sudah ada Mahardika Utama yang sudah siap dengan laporannya.
Selamat pagi, Dika.
Pertama, bisa dijelaskan posisi Anda tepatnya di mana?
Dan bagaimana dengan implementasi jalur sepeda di sana pagi ini?
Selamat pagi Maggie dan Yuda.
Saya baru saja selesai goes tipis-tipis saja pagi hari ini.
Di jalur sepeda Kanal Banjir Timur.
Ini adalah jalur sepeda yang bukan dikatakan jalur baru.
Karena ini adalah jalur yang sudah ada sejak tahun 2012 lalu.
Dan bukan merupakan bagian dari 17 jalur sepeda yang baru.
Yang baru saja diresmikan oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Lewat Pergub nomor 128 tahun 2019.
Gowes di sini cukup asik suasananya.
Karena jalurnya terpisah dari jalur lain 6,7 km panjangnya.
Di samping kanal banjir timur.
Dan kita bisa lihat jalur ini terpisah dari jalur utama.
Yang dilintasi oleh sepeda motor ataupun juga kendaraan roda 4.
Dan plusnya lagi adalah banyak sekali pepohonan yang rindang di kawasan ini.
Nah, tampaknya di depan saya sudah ada satu pesepeda.
Yang ingin saya ajak berbincang, Maggie.
Selamat pagi, Pak.
Pagi Pak, dengan Pak siapa Pak namanya?
Olahraga atau mau bike to work apa gimana?
Berarti.
Gowes menuju ke kantor ya Pak ya?
Dari mana menuju ke mana?
Dari Jati Asih ke Pulau.
Kelapa Gading. Oke, memang biasa lewat jalur di KBT ini, Pak?
Biasa saya di jalur tiap Sabtu Minggu tuh ke jalur JJ aja, jalur Jati Asih.
Ini kan jalur yang sudah ada sejak lama sebenarnya.
Tetapi saat ini cenderung sepi dari pesepeda begitu, Pak.
Ini sih jalurnya lumayan bagus.
Ada kiri kanan tuh ada pohon-pohonannya, enak bagus sekali gitu.
Tapi kendalanya ini ada di portal-portal.
Jadi kita setiap 200 atau 100 meter kita turun ngangkat sepeda, turun ngangkat sepeda gitu aja.
Ada masukan Pak mungkin untuk pemerintah Provinsi DKI Jakarta ke depan?
Untuk jalur sepeda di sini sendiri.
Karena ini jalurnya cukup panjang, 6,7 km.
Bahkan jika disambungkan sampai ke Marunda 23 km begitu.
Saya rasa sih portalnya aja dibuang gitu.
Terus ada setiap apa?
Sebagai ganti portal itu ada pos penjagaan gitu.
Jadi untuk motor bisa nggak dibolehin lewat gitu.
Oke, baik. Terima kasih waktunya Pak Edi.
Tadi Pak Edi menyinggung soal portal-portal yang membatasi ruas.
Antara satu ruas dengan ruas lainnya di jalur sepeda Kanal Banjir Timur ini.
Nah, itu adalah portal yang dimaksud.
Jadi setiap goes 100 sampai 200 meter dari satu ruas ke ruas lainnya.
Misalkan di kawasan Duren Sawit ini.
Maka pesepeda harus menggotong sepedanya untuk melintasi jalur ini.
Seperti yang harus dilakukan oleh Pak Edi.
Yang akan menuju ke kantor lewat jalur KBT di sini ya Pak.
Nah, jadi ini adalah satu hal yang cukup merepotkan.
Karena memang faktanya Yuda dan juga Maggie, di jalur KBT ini
Tidak diberlakukan penegakan hukum seperti yang dilakukan di 17 jalur sepeda baru.
Lewat pasal 284 dan juga 2.
87 ayat 1 di Undang-Undang Lalu Lintas dan juga Jalan.
Itu artinya di sini tidak ada polisi yang berjaga.
Meskipun positifnya dengan adanya pembatas seperti ini.
Maka tidak akan ada motor ataupun juga mobil yang merobot jalur khusus sepeda ini.
Tapi faktanya agak menyulitkan juga bagi pesepeda.
Seperti yang dialami oleh Pak Edi tadi.
Iya, kalau saya lihat tadi Pak Edi memang terkendala dengan adanya portal.
Apakah portal ini memang sengaja dibuat oleh warga sekitar?
Karena ada beberapa pemukiman ataukah memang dari
Pemerintah daerah Jakarta Timur ya.
Karena memang di banjir kanal yang menerapkan proyek ini.
Seperti apa ini, Dika?
Informasi yang kami terima dari Dinas Perhubungan memang menyebutkan, Yuda,
Bahwa jalur ini sampai saat ini masih belum terintegrasi dengan 17 jalur sepeda yang baru.
Tetapi nantinya akan diupayakan untuk dilakukan integrasi.
Dengan disambungkan melalui kawasan ini sampai ke kawasan Cipinang.
Lalu disambungkan dengan jalur sepeda yang ada di kawasan Matraman.
Sehingga tersambung dengan jalur sepeda sepanjang 63

Tetapi faktanya sampai hari ini memang masih belum ada upaya tersebut.
Dan pesepeda di sini masih harus repot menggotong satu sepeda dari satu ruas ke ruas lainnya.
Untuk melintasi jalur sepeda yang sebenarnya sangat ideal.
Karena di sini rimbun, ada taman, ada tempat parkir sepedanya.
Ada pepohonan, jadi tidak akan kepanasan saat goes.
Ya, terima kasih Dika atas laporan Anda, selamat bertugas kembali.
Ya, itu sebuah contoh jalur sepeda yang sudah cukup.
Sempurna ya di kawasan banjir kanal.
Tadi sudah rimbun, kemudian jalurnya juga terpisah dengan pengguna jalan lainnya.
Tapi tadi ada portal ya, salah satu yang menjadi kendala.
Iya, jadi portal itu kita juga harus hati-hati ya dengan keamanan warga.
Dan juga mungkin ini jalur sepedanya apakah akan menimbulkan kemacetan?
Nanti kita lihat perkembangannya seperti apa.